Enggak, siapa yang mau ojek?
Ganti pelek baru ya.
Bahasa basi, udah tahu nanya.
Pelek yang lama buat gua aja, Mas Pur.
Buat ganti yang di rumah.
Jari-jarinya pada putus.
Yaudah ambil deh.
Beneran, Mas Pur?
Iya, nggak apa-apa deh.
Minta aja sama bapak lu.
Cuma pengen ngajak kamu bukber.
tumben datang kemari
Indro, tumben.
Datang kemari.
Jal.
Ini loh, teman saya mau bikin jas satu setel.
Buat nikah ya, Bang?
Kira-kira syukuran saya harganya berapa ya?
Sebelum ngomongin harga, saya ukur dulu ya, Bang ya.
Udah lama, Man, nunggunya?
Lumayan juga dari tadi.
Pakai bajai aja, Pak.
Ke Rawa Bebek ya?
Orangnya aja gede banget, apalagi barangnya, Bang.
Kagak mau mah.
Bang, kira-kira jas sama celananya 900.000.
Mahal amat, Bang. 800 ya?
Wah, itu udah paling murah, Bang.
Gimana kalau saya kasih bonus dasi aja ya?

Peleknya racing, keren kan?
Pelek lamanya dibawa lagi.
Siapa tahu ntar gue pengen ganti lagi yang pelek biasa.
Cuma menemenin kontrakan Mas Pur aja.
Ini dijual aja.
Pemulung besi bekas.
Ribu, Mas Pur.
Tapi gue bawa balik dulu aja.
Ntar kalau gue ketemu pemulung,
Baru gue jual.
Ntar jalan habis maghrib lagi.
Ya enggak lah, Man, habis terawih.
Kalau habis maghrib.
Orang-orang masih pada kenyang.
Kita jadi jarang ketemu di kaki lima ya.
Jadi jarang teriak saut-sautan.
Tadi mau beli koran lo.
Minta dibenerin di pasar.
Ngapain di pasar?
Di dalam juga ada tukang sol sepatu yang keliling.
Nggak tahu, Bang.
Namanya juga sol sepatu yang keliling.
Emangnya tambal ban.
Siapa yang mau ojek?
Ganti pelek baru ya.
Udah tahu nanya.
Pelek yang lama buat gua aja, Mas Pur.
Buat ganti yang di rumah.
Jari-jarinya pada putus.
Beneran, Mas Pur?
Gak apa-apa deh.
Minta aja sama bapak lu.
Ya.
tidak ada yang mau nanya

Apa, Jak?
Minta dibenerin biar bisa dipakai lagi katanya.
bisa dipake lagi katanya
Barusan saya lihat tukang sol sepatu keliling.
Di mana? Tadi sih lagi mangkal di.
Kamu kenapa nyengir, Mot?
Suka-suka saya tuh.
Saya juga suka-suka saya.
Iya, anda bisa bantu, ah.
Nih, sendal kayak begini berapa ya?
Bentar ya, saya lihat dulu.
Ini mah 20.
Mahal banget, Pak.
Udah, 15 aja dah.
Ya, Pak Haji Sodik.
Ya ojak ke sana sekarang.
Kalau udah selesai.
Bapak tolong anterin aja.
Ke pangkalan ojek yang di perempatan.
Saya sering lewat situ kok.
Makasih ya. Makasih.
Gue.
Tahu, lu mau bilang keren.
Tapi lo gengsi sama gue kan?
Ih, siapa yang gengsi?
Kalau menurut saran gue.
Mendingan motor lu.
Peleknya diganti pelek racing deh.
Ya lumayan mendingan lah.
Lebih bagus pakai pelek jari-jari.
Bagus dari Hongkong.
Kamu mau nggak percaya, Pur?
Kalau kata teman saya yang montir motor.
Pelek resing itu.
Kalau sekali bengkok.
Bisa di setel lagi.
Harus ganti yang baru.
Norak lu, Tis.
Lagian sejak kapan lu punya temen montir?